Satria, kamu yang sabar ya, Satria. Kita udah di rumah sakit kok. Kamu yang kuat ya, Satria. Aduh, aduh. Satria yang sabar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ini ada catatannya. You ngerti, paham, understand you? Nyonya, nanti saya
Salah. Saya nggak ngertinya. You masa you nggak ngerti-ngerti? You dari umur 3 tahun you kerja.
Sama I masa you nggak ngerti-ngerti? Biasa ini, gampang ini. Nyonya mendingan suruhan Cahaya.
Saja, dia pinternya. Waduh, you benar-benar kurang sekolah, you. Ayah Cahaya, ayah itu bukan pembantu again. Ayah.

Sini biar saya yang beli aja, Nyonya. No, no, no. You ini calon menantu I, bukan pembantu again. No.
Tapi memangnya kalau calon menantu itu nggak boleh disuruh-suruh sama calon mertuanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Hati Papa jadi senang, Satria. Kamu udah mau bertobat. Bagus itu. Udah.
Nggak pakai baju romengan lagi. Semua yang segala macam yang.
Busuk-busuk udah kamu buangin. Dan nggak perlu lagi kamu pakai motor itu.
Kasih aja masih Agung, ya. Saat Papa ini sudah punya rencana buat kamu. Punya.
Planning khusus buat kamu. Jadi kamu ikutin aja apa yang
Papa mau. Pokoknya hidup kamu akan senang. Ya. Kenapa? Kenapa harus stop? Kenapa berhenti? Aku ada urusan.
sampai jumpa di video selanjutnya

Segini? Hmm? Why oh why? Mengapa oh mengapa? Kayak lagu ah ini ah. Bener-bener. Jangan-jangan dia belanja.
Jadi pasar induk lagi. Or di Bogor. Or lebih.
Jauh di Cipanas lagi.
Dia kan suka begitu tuh.
Ayah tuh suka kumat oonnya. Imunisasinya nggak komplit waktu kecil.

kita udah di rumah sakit kok kamu yang kuat ya satria
Istri you itu. Anterin, jangan biarin jalan sendiri you.
Kalau sampai dia why, kenapa kenapa di jalan gimana?
Nanti you cry, cry. You bikin I repot lagi. Mama, Mama. Mama dengar sendiri kan tadi. Ayah nggak perlu diantar kok.
Mama kok ngomel-ngomel ke aku sih? Ya jelas ngomel ke you. You lihat sekeliling I, ada orang lain yang I bisa.
Jadi suami orang juga you mesti bertanggung jawab dong you. Nanti kalau keluarga you kenapa-kenapa, why gimana? Nanti kalau tetangga you kenapa-kenapa, why gimana? Nanti kalau

Tahu itu emang taktik I. I ngomel-ngomel supaya you cepet pergi gitu loh. Satria, Satria kamu yang sabar ya Satria. Kita udah di rumah sakit kok. Kamu yang kuat ya Satria. Aduh, aduh. Satria yang sabar ya Satria. Pelan-pelan, pelan-pelan Mbak. Maaf Mbak, Mbak nggak boleh masuk. Mbak sini aja, ngurus administrasinya aja. Permisi. Administrasi? Loh. Aduh, aku nggak punya uang sama sekali ini loh. Aduh, Nyonya juga pasti bakal nunggu banget ini di rumah. Aku harus telepon Mas Erwin. Mas Erwin. Seharusnya kalau udah pulang dari tadi, dia udah ada di jalanan.
Kok nggak ada sih?
Aduh, siapa lagi sih ini?
Ayah, ayah, kamu di mana sekarang, Ayah?
Mama marah-marah karena kamu belum pulang-pulang.
Di wartel dekat rumah sakit, Mas.
Di rumah sakit?
Kamu kenapa, Dio?
Ayah, ayah, kamu kenapa, Ayah?
Kamu ngapain di rumah sakit?
Ini di rumah sakit di mana?
Deket pasar, Mas.
Kamu kenapa, Aya?
Kamu gak apa-apa?
Ini saya sih nggak apa-apa, tapi Satria ketusuk orang loh.
Aduh, nanti saya ceritanya ini ongkos.
Uang saya udah nggak cukup ini, Mas.
Mas, makasih ya, Mas.
Tunggu, tunggu. Ayah, ayah, ayah jangan tutup, ayah.
Lebih baik aku ke rumah sakit sekarang.
What time ini sekarang, ha?
What time sekarang?
Kesel banget nih, I.
Yang nunggu di rumah, yang ada di rumah terus nih, I.
Aing.
Nyonya rumah. Ah, akhirnya kalian, no, no, no, bukan you yang I minta pulang.
Orang baru pulang kerja udah disemprot dimarah-marahin.
I bukan marah sama you, I kesel.
Ma, I lagi nungguin pembantu I yang bakalan jadi mantu I.
Bukan you yang I harapin pulang cepet, you know.
Ayah cahaya ya, I suruh belanja, dia nggak pulang-pulang.
Ewing yang I suruh nyusul ayah Cahaya belanja itu nggak pulang-pulang juga.
Gimana I nggak kesel?
Ini pasti nih anak you itu tuh keturunan you bener you.
I tahu waktu, I selalu pulang, I.
Ini pasti keturunan you.
Keturunan you kan aneh-aneh you.
Ya, keluarga you emang aneh-aneh.
Ya ampun, apa aku nggak bisa mendapat sedikit ketenangan?
Di kantor aku punya segudang masalah.
Di rumah, istri kerjanya marah-marah aja.
You kenapa diem aja? You ngomong dong.
You kasih tanggapan dong supaya I agak tenang dikit.
Mama tuh kalau kesel sama Kak Erwin, marah-marah sama Kak Erwin aja.
gak usah marah marah sama papa
Kalau begitu masa I mesti marah-marah sama papa sebelah?
Tapi nggak sekarang, Ma.
Sekarang ini keadaan papa lagi susah.
Jadi kalau mama marah-marah.
Kayak gitu ya bikin keadaan tambah susah.
Lagi susah apa you?
You storytelling sama mama ada susah apa?
Bukan susah, enggak, Papa enggak susah.
Siapa yang susah?
Barusan dia mau ngomongin susah. Ini mak.
Dia ini lagi nyusun makalah.
Makalahnya susah sekali.
Dia minta bantuan papa, papa juga nggak bisa karena susah.
Udah papa pusing nih ah.
Oh, you pikir I nggak pusing?
Di rumah nih banyak masalah.
I juga pusing.
Erwin nggak pulang.
you bikin ayah pusing you

Tolong dong, kamu jangan sampai keceplosan sama mama.
Gimana Talita gak kesel coba?
Talita tuh gak tega liat papa digituin sama mama.
Papa tuh lagi pusing, tapi mama tuh malah nyerocos.
Gak jelas terus sama papa.
Gak bisa mikir apa?
Tapi tolong ya, jangan sampai keceplosan lagi.
Urusan yang nyerempet-nyerempet kerjaan papa, bisnis papa, tolong.
Tolong dijaga mulut kamu.
Semua ini Papa biasa beresin.
Papa gak mau mama kamu tuh tahu.
Langsung stres dan bisa mati berdiri.
Mudah-mudahan Mas Erwin.

karirannya baik baik aja ke dia
Satria itu parah sekali loh, Mas.
Pendarahannya banyak sekali, Mas.
Tapi pihak rumah sakit nggak mau ngasih pengobatan lanjut sebelum kita bayar administrasi.
Saya nggak punya uang sama sekali loh, Mas.
Kamu tenang aja dulu ya.
Aku urus pembayaran dulu.
Kamu tunggu sini.
ya udah kamu tenang ya
Mas Erwin itu baik sekali.
Tuhan, tolong jaga Satria, Tuhan.
Ya udah, semua udah diurus, kamu tenang aja dulu ya.
Oh ya, sebenarnya gimana kejadiannya tadi?
Begini loh, Mas.
Saya disuruh belanja sama nyonya kan.
Di jalan tiba-tiba saya dicegat sama beberapa orang.
Dan mereka minta dompet saya, Mas.
Saya nggak kasih dompet saya, tapi kemudian mereka itu kayak mau jahat sama saya gitu loh, Mas.
Tiba-tiba Satria ditusuk perutnya sama preman-preman itu, Mas.
Kamu tenang aja dulu ya.
Sini, pegangin ya.
Yang penting kamu baik-baik aja.
Satria orang yang kuat kok. Dia pasti sembuh.
Ya, lain kali kalau misalnya kamu ditodong kayak gini, kamu kasih aja uangnya.
Harta nggak seberapa dibandingkan nyawa.
Yang penting nyawa kamu selamat.
Apa pun kehilangan itu nggak berarti sama sekali.
Udah, kamu tenang ya.
Kita berharap semoga Satria baik-baik aja.
Dokter, dokter gimana dokter keadaannya Satria?
Ah, kita sama-sama berdoa saja.
Semoga malam ini dia sadar.
Dan saya minta ada yang menjaga dia malam ini.
Karena kami tidak bisa hubungi keluarganya.
Biar saya yang jaga.
Mas, biar saya yang jaga Satria, Mas.
Saya khawatir sekali dengan keadaan Satria, Mas.
Nanti Mas dicari sama nyonya.
Jangan, Mas, nanti Mas dicari sama Nyonya.
Kamu tungguin Satria.